Usai menjadi sorotan warganet karena gaya hidup hedonnya yang sering ditampilkan di media sosial.
Eko Darmanto dicopot dari jabatannya sebagai Kepala Kantor Bea dan Cukai Daerah Istimewa Yogyakarta.
Buntut gaya hidup mewah yang dipamerkan Eko di media sosial,
Kementerian Keuangan resmi mencopot Kepala Kantor Bea dan Cukai Daerah Istimewa Yogyakarta, Eko Darmanto, dari jabatannya.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai telah melakukan klarifikasi awal terhadap Eko hingga muncul keputusan pencopotan tersebut.
Direktur Komunikasi dan Bimbingan Pengguna Jasa Direktorat Jenderal Bea dan Cukai, Nirwala Dwi Herianto menyebut,
Untuk memudahkan pemeriksaan terhadap Eko Darmanto, maka ia dibebas tugaskan dari jabatannya terhitung 2 Maret 2020.
Meski dicopot, Eko masih bisa menerima gaji sebagai aparat.

Stafsus Menteri Keuangan Yustinus Prastowo mengatakan hal tersebut diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 94 Tahun 2021 tentang disiplin ASN.